Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Wakil Presiden Yusuf Kala mengakui adanya kesalahan data pemberasan nasional saat ini.
Yusuf Kala pun mengungkapkan kekeliruan data tersebut harus segera dikoreksi.
Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla mempersilahkan dan memperhatikan dengan cermat data baru produksi beras dari Badan Pusat Statistik.
Data tersebut nampak terlihat stok beras nasional pada tahun ini surplus hingga 2,8 juta ton.
Kalla mengakui adanya kesalahan data perberasan nasional saat ini.
Yusuf Kala pun mengungkapkan kekeliruan data tersebut harus segera dikoreksi.
Menurut Wakil Presiden, sudah waktunya data pemberasan nasional diperbarui dengan objektif agar pemerintah tidak salah menentukan kebijakan.
masalah data ini sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kita tidak review dengan betul.
Sehingga kita menambah-nambah produksi terus-menerus.
Sedangkan konsumsi kita memang naik terus, tapi cenderung juga mengalami penurunan.
Ini pencatatan sejak 95 yang naik terus. Jadi.
Saya termasuk salah juga sebagai wakil presiden yang lalu.
Tidak segera mengevaluasi, walaupun dulu masih mendekati karena waktu tahun 2004-2005 masih 60 juta.
terus perjuang mendekati dcapital dan kepadaku di dasarnya mereka
kemudian lthenya dan tesla juga memakai n hou heinrich
pada saat data tercepat karena keg curious mekewalahkan psikotissance